Karena dia itu sangat cantik.
Dia telah mengukirkan hati.
Berantakan di tulang pinggang. Kan, udah Lilis bilangin juga. Heeh, habis kumaha? Kan kudu jadi jagoan.
Selasi berlatih dengan Eis.
Aku sudah punya rencana.
Astagfirullahaladzim.

Kasih. Neng.
Latih.
Pasti ada yang ikut campur dalam pertandingan ini.
Astagfirullahaladzim. Paman Lengser. Baik, Den. Tolong Paman, jaga Selasi.
Amuk Marugul. Dia sudah tahu siapa aku sebenarnya.
Mau tidak mau, aku harus patuh pada dia.
Esa, kenapa kau melakukan itu? Apa kau tidak memikirkan betapa bahaya?
Bahayanya apa yang kau perbuat itu. Bagaimana caranya aku pergi dari sini? Menghadapi Kian Santang sangat merepotkan. Aden. Abah, Abah. Astagfirullahaladzim. Ribet Den. Paman Lengser. Raka. Raka, tunggu.
jadi kamu mau tahu apa yang kupikirkan
Adikku, kamu tidak perlu bersedih, Rai. Tidak perlu. Karena sebentar lagi.
Akan terbebas dari hukuman terkutuk ini, Rai.

Akan membuat Rai Prabu Siliwangi terkesan kepadaku. Dan aku akan terbebas.